Ya, ini memang sosialisasi ini juga harus terus digenjot gitu ya. Kita tahu pemilu kada ini tinggal sebentar lagi dan masih bisa ya, masih bisa untuk menukarkan kalau memang belum punya IKTP bisa menukarkan menjadi surat keterangan langsung ke Disdukcapil ini.
Betul sekali. Dan pemilihan umum kepala daerah atau Pilkada DKI Jakarta tinggal menghitung hari. Simulasi dan sosialisasi pencoblosan terus juga dilakukan oleh Komisi Pemilihan Umum agar warga DKI Jakarta bisa dengan lancar memberikan hak suaranya.
Komisi Pemilihan Umum Daerah KPUD Jakarta Timur melakukan simulasi pencoblosan di Lapas Cipinang Kelas 1 Jakarta Timur Kamis sore.
Dalam simulasi tersebut, narapidana dan sipir.
Lapas diberikan arahan mengenai tata cara pencoblosan serta mekanisme tempat pemilihan suara atau TPS.
Kalau proseduralnya sama, warga binaan yang sudah kami lakukan coklit diberikan.
Nah, C6 nanti dipergunakan pada hari H.
Kalau warga binanya sudah keluar atau warga binanya meninggal, C6-nya dikembalikan ke PPS agar tidak disalahgunakan oleh orang-orang yang tidak berhak.
di lapas dan rutabaga
di lapas dan rutabaga
Di lapas dan rutan.
di lapas dan rutabaga
Termasuk lapas narkoba, ada sekitar 4.222 orang yang mempunyai hak suara.
Untuk pelaksanaan dan prosedur saat pencoblosan, ada 7 petugas KPPS dari sipir serta saksi pasangan calon dan akan diawasi oleh 2 orang polisi.
Simulasi ini tak hanya diadakan di dalam lingkungan lapas.
Petugas KPUD Jakarta Timur sebelumnya telah melakukan simulasi di tempat lain.
Seperti di panti-panti yang ada di Jakarta Timur.
di jakarta timur
Rizal, Jakarta.